Ketut Sumagia adalah paman dari salah satu penumpang kapal motor KMP Yunis.
Yang mengalami kecelakaan di Pelabuhan Gilimanuk, Jembrana, Bali, Selasa lalu.
Sang ponakan Kadek Gunadi berprofesi sebagai supir truk yang berada di KMP Yunis.
Dan hingga kini keberadaannya belum ditemukan.
Ketut Sumagia asal Tabanan meyakini ponakannya berada dalam KMP Yunis.
Dan masuk dalam daftar manifest lantaran sang ponakan berangkat seorang diri.
Dari Ketapang menuju Gilimanuk.
Sejak dilaporkan mengalami kecelakaan, dirinya dan rekan-rekan sesama supir truk.
Memilih menunggu di Pelabuhan Gilimanuk untuk memastikan keberadaan korban.
Dia jadi driver, supir, supir Jawa Bali dia.
Bawa barang dari Bali ke Jawa, kelapa ke Bali, bawa baliknya bawa pakan ayam.
Sampai di sini udah kejadian.
Yang hari apa tuh, hari Selasa.
Ya, itu ya. Saya dengar-dengar waktu.
Dengar di TV, langsung saya lari ke sini.
Sementara itu, pencarian kapal dan penumpang KMP Yunis hingga hari ketiga.
Sudah menemukan 39 korban selamat dan 7 orang meninggal dunia.
Terkait pencarian korban, Kepala Kantor Basarnas Bali menyatakan
Telah melakukan penyisiran hingga sejauh 1,5 mil di tiga titik.
Yakni sebelah selatan, utara, dan tengah Pelabuhan Gilimanuk.
Untuk pencarian kita telah mengatur dengan 3 set area.
Wilayah utara dan wilayah lokasi kejadian serta wilayah selatan.
Jadi untuk wilayah utara kami telah menambah area pencarian.
Istilahnya kami perlebar sampai dengan 15 nautical mile.
Dengan 15 nautical mile dengan menggunakan baik kapal TNI AL.
Kapal speedboat Polri dan KN Permadi dari Basarnas.
KMP Yunis mengalami kecelakaan dan tenggelam.
Sesaat akan berlabuh di Pelabuhan Gilimanuk, Bali pada Selasa 29 Juni 2020.
Data manifest KMP Yunis memuat 41 penumpang, 16 kru kapal,
Dengan membawa sekitar 40 unit kendaraan. Ayu Ngurah Dewi.